Golkar baik. 8 calon ketua umum Partai Golkar sudah ditetapkan, perebutan kursi nahkoda Partai Beringin pun dimulai.
Ya, isu politik uang atau money politik sempat muncul ketika Komite Pemilihan mensyaratkan kandidat menyetor uang pendaftaran sebesar 1 miliar rupiah.
Ade Komarudin yang mendapat nomor urut 1 semakin mantap maju merebut kursi yang selama ini diduduki Aburizal Bakrie.
Bahkan Ade mengklaim mendapat banyak dukungan.
Pesaing kuatnya Setya Novanto mendapatkan nomor urut 2, calon lainnya secara berurutan adalah nomor urut 3 Airlangga Hartarto, 4 Mahyudin, 5 Priyo Budi Santoso, 6 Aziz Syamsuddin, 7 Indra Bambang Utoyo, dan 8 Syahrul Yasin Limpo.
Isu politik uang sempat mengemuka saat komite pemilihan mensyaratkan kandidat menyetor uang pendaftaran sebesar 1 miliar rupiah.
Tapi kemudian istilah uang pendaftaran diganti dengan uang sumbangan.
Peneliti LIPI Siti Zuhro meragukan proses pemilihan ketua umum Partai Golkar ini.
Bebas dari politik uang. Golkar itu dengan pemimpin baru yang punya integritas, yang
Tidak syarat dengan tadi itu, bayang-bayang penggunaan uang untuk dalam pemilihan itu. Lah ini yang saya masih sangsi bahwa Golkar mampu memutus mata rantai, tidak mau lagi menggunakan cara-cara katakan gitu ya, politik uang itu, vote buying itu. Saya masih sangsi sampai saat ini ketika ada pengabsahan gitu ya, iuran, ada syarat iuran bagi calon-calon.